Akhirnya selesai juga.
Gue bisa ngejahit juga ya.
Gue gak kalah bodoh sama lo, Juli.
Dan bisa dengan gampang jadi bidara kayak Julie.
Kamu seharusnya bisa suka sama aku juga dong.
Tapi harus
Ya, kawat ini bisa jadi aksesoris baru buat baju kamu.
Biar jadi mahal.
Kamu tuh kayak mainan kehabisan baterai, tau gak?
Kamu kenapa sih, Mil?
Aku gak cemburu.
Aku tuh.
Aku tuh cemas.
Dan aku punya feeling.
Kalau Alia tuh bakal ganggu kamu lagi.
Apalagi besok itu.
Acara ulang tahun kamu dan ulang tahun perusahaan kamu.
Dan kamu juga mau launching produk baru.
Aku takutnya tuh dia bakal ngacauin semuanya, Jul.
Enggak lah, Mil.
Kamu gak usah khawatir ya.
Aku kan bikin undangannya khusus dan nggak sembarang orang bisa hadir.
Dan penjagaannya juga ketat kok.
Juli, kamu tahu dong Alia.
Dia itu licik.
Dia akan melakukan apa pun untuk mendapatkan keinginannya.
Iya, aku tahu.
Tapi setelah semua kejahatannya terbongkar,
Masa sih dia masih berani aneh-aneh?
Justru itu membuat dia semakin nekat, Jul.
Dia itu nggak akan kapok kalau dia belum masuk penjara.
Bapak juga khawatir, Jul.
Dia pasti nggak bakal tinggal diam.
Suaminya menceraikan dia untuk perempuan lain.
Bapak bisa merasakan rasa sakit hatinya dia.
teman kuda aku juga
Ini.

Julie, kamu tahu kan, aku nggak.
gimana namanya di sini berdua sama
Dan kalaupun kemarin
Aku menikah dengan dia.
Jadi aku minta tolong.
Merasa bahwa kamu merebut aku dari dia. Enggak.
Kayak gitu.
Milo, saya percayakan keselamatan Juli sama kamu.
Iya, Pak. Pasti saya akan menjaga Juli.
Meskipun taruhan nyawa sekalipun, Pak.
Ya udahlah, kita berdoa aja ya.
Mudah-mudahan besok gak akan terjadi apa-apa dan hanya yang terbaik yang akan terjadi.
Akhirnya selesai juga.
Gue bisa ngejahit juga ya.
Berarti gue gak kalah bodoh sama lo, Juli.
Dan bisa dengan gampang jadi bicara kayak Julie.
Kamu seharusnya bisa suka sama aku juga dong.
Pakai.
Bikin gatel sedikit.
Bikin gatel sedikit.
Tapi sakit.
Mil. Perih.
Aku akan kasih kamu racun.
Bahasanya akan menguap.
Dan sisanya tinggal racun.
Kamu gak boleh jadi milik orang lain.
Kamu hanya boleh milik.
Aku.
sama jalan ya sayang
Selamat jalan ya, sayang.
Sampai ketemu di surga.
Aku.
Untuk rencana besar besok.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.